Gubernur Sulawesi Selatan Andi Sudirman Sulaiman berharap proyek strategis nasional di wilayahnya tetap berjalan seiring proses hukum terhadap sejumlah petinggi di Direktorat Perkeretaapian.
Kementerian Perhubungan dan pengusaha pasca penangkapan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sebelumnya, KPK menetapkan 10 tersangka dalam dugaan suap proyek pengadaan dan pemeliharaan kereta api di Indonesia, termasuk Sulawesi.
Korupsi oleh pejabat Direktorat Perkeretaapian Kementerian Perhubungan hingga pengusaha ini diduga terjadi mulai 2018 hingga 2020 dengan nilai 14,5 miliar rupiah.
Jalur kereta api Trans Sulawesi yang diawali dari Sulsel baru diresmikan Presiden Jokowi 29 Maret lalu.
Jalur Trans Sulawesi ini adalah proyek strategis nasional yang akan menghubungkan Kota Makassar, Sulawesi Selatan hingga Kota Manado, Sulawesi Utara.
jalur kereta api trans sulawesi ini adalah proyek strategis nasional yang akan menghubungkan kota makassar sulawesi utara